Ada kabar baik nih bagi para penggemar fotografi di Indonesia.
Saat ini ada sebuah aplikasi bernama Cheers.
Yang dapat menyambungkan para pengguna dengan komunitas fotografi lainnya.
Tak hanya itu saja, aplikasi ini juga membuka kesempatan bagi para pengguna.
Ataupun model untuk bertemu para fotografer profesional.
Berikut liputannya.
Pesatnya minat fotografi di Indonesia.
Ditambah maraknya penggunaan situs jejaring sosial media.
Membuat munculnya banyak komunitas-komunitas fotografi di Indonesia.
Melalui komunitas, para penggiat fotografi membentuk wadah.
Untuk belajar dan berkembang bersama.
Melihat banyaknya komunitas fotografi di Indonesia.
Untuk meluncurkan layanan digital.
Yang memudahkan para komunitas fotografi dalam membuat,
Mengelola, dan mempublikasikan eventnya.
Selain itu, pengguna layanan digital ini.
Juga dapat menemukan informasi.
Tentang kelas fotografi, workshop,
It's obviously a growing.
Hobi of photography in all sorts.
Handphone.
But also within the camera.

Collaborate, make an application.
Instead of having a lot of segregated communities, we wanted to put
It all together by basically.
Making events and pulling a lot of different people together.
To be able to meet, learn.
Aplikasi yang diluncurkan sejak
Februari lalu ini, dalam kurun waktu 6 bulan.
Sudah mencapai lebih dari 10.000 pengguna.
Pegiat fotografi dengan genre beauty shot ini mengatakan,
Dengan menggunakan aplikasi Cheers,
Membuatnya lebih mudah untuk memilih event-event.
Yang hendak ia datangi.
Pastinya buat nemuin event-event jauh lebih gampang.
Terus ketemu sama komunitas juga lebih mudah.
Berdasarkan genrenya, berdasarkan kategorinya.
Itu jauh lebih gampang gitu ketemuinnya.
Biasa kan kalau kayak saya yang suka foto beauty,
Nyari foto beauty kan kita harus nge-sort itu cukup banyak gitu kan.
Nah, sekarang dengan adanya aplikasi ini.
Kita sebagai fotografer yang fokusnya cuma ke beauty doang.
Udah bisa langsung sort nih.
Event apa aja sih yang ada buat beauty gitu.
Tidak hanya para penggiat,
Juga merasa terbantu dalam mempromosikan acara workshop yang ia bina.
Tentunya ini ada pengaruhnya karena
Semakin banyak orang yang menyukai fotografi.
Dan orang juga kebanyakan belajar ini mereka mencari.
Untuk mencari, mereka biasanya selain ke sekolah, ke komunitas.
Nah, di skala komunitas banyak sekali event-event fotografi.
Yang selama ini sebelum adanya aplikasi.
Mereka secara manual join event.
Itu lewat circle-nya mereka sendiri.
Atau dari teman ke teman.
Tapi dengan adanya aplikasi ini.
Mereka dapat informasi jauh lebih banyak.
Orang yang sudah download aplikasi.
Langsung bisa dapat notifikasi bahwa akan ada event baru.
Nah, setelah itu dia join, langsung register.
Dan dia langsung masuk ke dalam daftar peserta.
Selain aplikasi Cheers,
Terdapat juga aplikasi Glenn Enterprise.
yang menawarkan fitur serupa.
Muhammad Rizata, Jakarta.